Kalau ditanya kenapa sih mau konsisten di gerakan ini?
Jawabannya adalah karena aku juga punya jiwa.
Berarti kemungkinan aku bisa seperti mereka.
Atau punya masalah kejiwaan itu juga besar gitu.
Itulah kenapa aku bisa menghargai kesehatan jiwaku.
Ketika aku bertemu dengan mereka.
Mereka tuh mengajarkan aku untuk bersyukur.
Kalau kesehatan jiwa yang kita miliki itu sering kita lupakan.
Padahal itu menempel di diri kita.
Memanusiakan orang dengan masalah kejiwaan.
Itulah yang melatar belakangi Triana Rahmawati.
Mendirikan komunitas berbasis sosial Gria Sisofren.
Wanita kelahiran Palembang 19 Juli 1992 ini.
Mendirikannya pada 10.
Griya schizofren itu artinya gini.
Griya itu rumah, SC itu sosial.
Sosial itu artinya ini komunitas sosial.
HI itu humanity, artinya ini komunitas yang dibangun.
Karena rasa kemanusiaan.
Friend itu friendly, artinya kita membangun prinsip persahabatan.
Bersama dengan orang dengan masalah kejiwaan.
Nah, jadi kita pengen jadi tempat atau wadah.
Buat anak muda yang menyalurkan kepedulian.
Kepada orang dengan masalah kejiwaan.
Skizofrenia adalah gangguan yang mempengaruhi kemampuan seseorang.
Untuk berpikir, merasakan, dan berperilaku dengan baik.
Berdasarkan hasil riset kesehatan dasar Kementerian Kesehatan,
Faktor biologis seperti keturunan dan penyakit degeneratif.
Faktor psikologis seperti trauma dan stres.
Serta faktor sosial seperti keluarga dan lingkungan.
Bisa menjadi penyebab gangguan kejiwaan.
Kalau misalkan anak-anak di sekitar kita kan banyak banget ya.
Dia dapat tekanan terus stres, akhirnya menarik diri.
Atau dia bipolar, punya kepribadian ganda.
Atau pokoknya intinya adalah dia bermasalah dengan kejiwaan.
Kejiwaan itu sesuatu yang ada di dalam dirinya.
Yang terkadang itu sulit untuk dideteksi.
Karena kalau misalkan kita jatuh sakit fisik itu langsung kedetek.
Tapi kalau sakit jiwa, nah itu kan sesuatu yang ada di dalam.
Dan kadang kadang nggak kelihatan gitu.
Tapi lebih kompleksnya adalah dikatakan masalah kejiwaan.
Karena itu sudah menyerang saraf, sudah ada perubahan perilaku.
Dan itu udah ada indikator-indikator medisnya gitu.
Di sinilah Triana bersama relawan Gria Sisofren.
Melakukan pendampingan terhadap orang dengan masalah kejiwaan atau ODM.
Gria PMI Peduli milik PMI Kota Surakarta.
Sejak tahun 2012, Gria PMI Peduli memfasilitasi.
Dan menampung para ODMK yang telantar.
Hingga pertengahan Oktober 2000.
Total ada 98 ODMK yang tinggal di Gria ini.
Mereka berusia 25 hingga 55 tahun.
Dan berasal dari berbagai daerah di Jawa Tengah.
Kebanyakan adalah hasil razia atau yang pernah hidup di jalanan tanpa keluarga.
Upaya mengembalikan mereka kepada keluarga terus dilakukan, namun tak selalu berhasil.
Pasti yang pertama berbelit-belit pihak keluarga.
Dan kita kayak gitu melakukan apa ya istilah survei berbulan-bulan atau berminggu-minggu kayak gitu.
Akhirnya pada suatu ketika sudah ditemukan dan ada pihak dari keluarganya.
Satu kali kita datangi ditolak, dua kali kita datangi ditolak.
Akhirnya kita melakukan mediasi gimana enaknya untuk kehidupan saudaranya yang kita rawat di sini.
Sekarang tangan kirinya diangkat.
Stigma negatif yang melekat pada ODMK inilah yang mendorong Triana senantiasa menemani dan mendampingi mereka.
Bersama komunitas Griya Sisofren, ia memfasilitasi mereka dengan berbagai macam kegiatan.
Waktu melakukan pendekatan kan ini pasti berhadapan dengan orang-orang yang memiliki masalah kejiwaan.
Pada saat itu punya tantangan tersendiri tidak?
Tantangannya lebih kepada waktu itu kayak.
Aku tuh mikirnya aku harus bisa buktiin kalau orang dengan masalah kejiwaan ini nggak membahayakan.
Karena aku tujuannya kan mengcampaign lebih banyak anak muda yang minimal mereka lebih awareness ke kesehatannya.
Dan lebih bagus lagi kalau dia aware sama orang lain juga yang ada di sini contohnya gitu.
Meski kegiatan pendampingan yang ia lakukan.
yang ia lakukan terbilang sederhana
Namun mahasiswi program Magister Sosiologi FISIP Universitas 11 Maret Surakarta ini konsisten melakukannya.
Marah-marah, Mas.
Kalau ditanya kenapa sih mau konsisten di gerakan ini, jawabannya adalah karena aku juga punya jiwa.
Berarti kemungkinan aku bisa seperti mereka atau punya masalah kejiwaan itu juga besar gitu.
Itulah kenapa aku bisa menghargai kesehatan jiwaku ketika aku bertemu dengan mereka gitu.
Mereka tuh mengajarkan aku untuk bersyukur kalau kesehatan jiwa yang kita miliki itu sering kita lupakan.
Padahal itu menempel di diri kita.
Kini, Gria Sisofren rutin mengunjungi para ODMK di Gria PMI Peduli 4 kali setiap minggunya.
Tujuannya membantu mereka agar proses pengobatan yang mereka jalani semakin membuahkan hasil dalam memulihkan kondisi kejiwaannya.
Dan teman-teman Schizofren itu kreatif.
Kreatif dan peduli.
Luar biasa sekali apa pun ceritanya.
Pokoknya saya dan teman-teman juga sangat bangga mempunyai apa ya istilah kenal dengan komunitas kayak mereka.
Semoga di luar-luar sana makin banyak lagi komunitas-komunitas yang sedari awal sudah peduli dengan keadaan di lingkungan sekitar kita.
Jadi kan kalau kita di sosial otomatis kita butuh biaya.
Biaya untuk melakukan program itu.
Nah, kemudian kita berpikirnya sederhananya gini.
Masa kita mau terus-terusan minta donasi, terus habis itu ngajuin proposal dan lain sebagainya, yang itu kita bergantung ke orang lain.
Akhirnya dari situ kita berpikir mengubah tangan di bawah menjadi tangan di atas.
Dengan cara apa berbisnis.

Produktif. Karena itulah komunitas.
dan yang ketiga yang lebih kehatiran adalah
tapi itu benar
sama alsal ke gabungan
Dengan anak-anak muda di kota Surakarta.
Memproduksi berbagai souvenir dalam bentuk tas.
Muk, maupun kreasi lainnya.
Gambar-gambar hasil karya para ODMK.
Disulap menjadi benda bernilai jual.
Kita percaya bahwa sebenarnya manusia lahirkan ke dunia.
Nggak bawa uang ya Mas, berarti kan sebenarnya otak yang menghadirkan uang gitu.
Jadi kalau ODMK itu nggak punya uang,
Selama mereka punya otak itu bisa menghadirkan uang gitu.
Desain gambar-gambar karya mereka sendiri untuk.
Yang layak untuk dijadikan.
Oh, ini layak nih untuk kita cetak.
Itu ada persyaratannya atau harus seperti apa?
Atau kita natural saja apa yang mereka buat, kita.
Apa yang mereka buat, kita pilih yang menurut kita oke.
Nanti orang yang, oh aku mau yang ini nih.
Dijadiin ini kayak gitu.
Atau nanti misalkan kita mau launching tote bag baru nih gitu.
Desain ini sama desain ini netizen lebih banyak suka yang mana.
Nah, itu baru kita berani produksi.
Ya risetnya sederhana itu aja sih gitu.
Dwike adalah salah satu inisiator Heart Project.
Yang bekerja sama dengan Griya Sisofren.
Memproduksi aneka souvenir bermotif gambar-gambar karya ODMK.
Jadi semuanya itu berawal dari ikut kompetisi.
Dengan kedua teman saya yang lain.
Sama-sama dari UNS juga.
Dan alhamdulillah juara satu gitu.
Dan kemudian saya sebagai alumni program.
Salah satu pertukaran pelajar di US.
Akhirnya apply nih project ini untuk didanai oleh US Embassy.
Dan alhamdulillah juga kita berhasil didanai juga oleh US Embassy.
Setelah berhasil itu baru nih aku kontak Kak Tria.
Dari Griya Skizofren untuk mengajak kerjasama.
Yang penting dari setiap desain itu.
Kita percaya bahwa setiap desain itu punya added value.
Jadi mau dibeli oleh mahasiswa, orang tua,
Dan segala macam jenjang itu sebenarnya masih sesuai kayak gitu.
Jadi emang kita benar-benar pure dari karya orang dengan masalah kejiwaan itu.
Karena ada cerita behind.
Kesabaran mereka. Assalamualaikum. Salam. Pesananku udah jadi belum sih, Mbak?
Udah muk ya satu sama laundrynya satu. Iya. Oke.
Mahasiswa dan anak-anak muda menjadi target pasar yang mumpuni.
Untuk menghasilkan pendapatan.
Promosinya dilakukan melalui media sosial.
Jadi sebelumnya tuh saya tahu produk Griya Shizofren ini kan dari sosmed IG gitu kan.
Terus saya lihat-lihat gitu kok produknya ini unik, terus bagus gitu.
Nah, setelah saya telusuri ternyata yang membuat itu dari orang dengan masalah gangguan kejiwaan.
Terus akhirnya saya tertarik gitu.
Selain saya ingin menghargai dari karya mereka.
Saya juga amazed kayak gitu.
Amazed dengan ternyata orang dengan masalah gangguan kejiwaan pun juga masih bisa berkreasi kayak gitu.
Jauh sebelum memproduksi souvenir yang memanfaatkan gambar hasil karya para ODMK.
Pada tahun 2015, Triana menjalankan bisnis souvenir yang ia rintis melalui program Youth Project.
Kreasi souvenir untuk pernikahan adalah salah satunya.
Hasil penjualannya digunakan untuk menggaji karyawan dan membiayai kegiatan komunitas Griya Sisofren. Iya ta, Cil, tapi tolak aku belum buka usaha. Om
Sehingga aksi sosial komunitasnya tak terus-menerus bergantung pada donasi.
karyawan yang diperlukan adalah penggunaan karyawan
Jadi kan kalau kita di sosial otomatis kita butuh biaya.
Biaya untuk melakukan program itu.
Nah, kemudian kita berpikirnya sederhananya gini.
Masa kita mau terus-terusan minta donasi, terus habis itu ngajuin proposal dan lain sebagainya.
Yang itu kita bergantung ke orang lain.
Akhirnya dari situ kita berpikir mengubah tangan di bawah menjadi tangan di atas.
Dengan cara apa berbisnis.

Salah satu anak muda kreatif yang bekerja membantu Triana memproduksi souvenir adalah Mutia.
Lulusan SMK berusia 19 tahun ini bersyukur kini bisa memiliki penghasilan.
Ya, alhamdulillah banget ya, saya diajak sama Mbak Triana ke sini buat bantu-bantu wirausahanya.
Jadi di sini saya bisa belajar bagaimana cara berwirausaha.
Dan selain itu juga saya bisa dapat pundi-pundi rupiah buat saya tabung untuk persiapan kuliah nanti tahun depan.
Jadi alhamdulillah banget di sini banyak ilmu yang saya dapatkan buat.
bersama triana berbisnis

Triana berbisnis untuk mendukung kegiatan komunitas.
Sofren tak lantas membuatnya berhenti mengajak anak-anak muda peduli orang-orang dengan masalah kejiwaan.
Selain mengisi berbagai kegiatan seminar, ia kerap melakukan sosialisasi kepada masyarakat luas, termasuk di antaranya mahasiswa.
Kalau anak-anak muda ini bisa memotong generasinya dengan memberikan informasi yang benar tentang orang dengan masalah kejiwaan dan menjaga kesehatan jiwa kita sendiri.
Nah, harapannya ke bawah-bawah itu nggak ada lagi orang yang menstigma orang dengan masalah kejiwaan.
Sosialisasi ini sejalan dengan tujuannya memupus stigma negatif terhadap ODMK.
Dengan adanya komunitas ini, itu secara pribadi saya tertarik.
Karena kan jarang banget ada yang sadar di luar sana masih banyak orang-orang dengan masalah kejiwaan.
Itu sebenarnya kan sama seperti kita juga, sama-sama manusia.
Justru saya tuh ada rasa peduli yang bangkit setelah adanya sosialisasi ini.
Adanya sosialisasi ini cukup membukakan pikiran saya ya.
Karena yang awalnya saya tuh jujur takut kalau misalnya harus berhadapan dengan orang-orang yang seperti itu gitu.
Tapi sekarang tuh jadi kayak lebih tertantang buat ikut kegiatannya.
Dan juga tertantang buat mengabdikan diri buat orang-orang tersebut. Gitu.
Saya belajar banyak dari Griya Skizofren.
Yang pertama tentang kepedulian terhadap sesama yang jelas.
Karena itu semakin membuat saya merasa menjadi seorang manusia.
Terus yang kedua, saya belajar untuk lebih bersyukur.
Karena orang dengan masalah kejiwaan itu saja dalam kesehariannya.
Dengan kekurangannya dia masih dapat tertawa, bahagia, masih dapat membantu sama satu sama lain di sana.
Sedangkan saya yang masih sempurna berarti harus bisa juga lebih merasa lebih bersyukur daripada mereka.
saya akan mencoba untuk berbagi tentang hal ini
aku berharap dengan mereka
Aksi sosial Triana tak hanya menyasar para ODMK.
Sebagai komunitas yang mewadahi anak-anak muda peduli ODMK.
Triana juga mendukung pendidikan relawan Gria Sisofren.
Ia menginisiasi program beasiswa Griasi Sofren.
Salah satunya dengan menyediakan tempat tinggal atau asrama selama mereka menempuh pendidikan di bangku kuliah.
Dan kita tahu banget di kampus banyak orang nggak bisa bayar kos-kosan, kesulitan hidup, kesulitan untuk bisa melakukan banyak hal karena biaya.
Dan akhirnya kita memutuskan untuk menerima orang lain di rumah kami bentuknya beasiswa.
Nah, terus habis itu awalnya di tahun 2016 itu cuma 4 orang, di 2017 itu jadi 9-10 orang, di 2018 jadi belasan orang.
Dan di tahun 2019 ini jadi 30 orang dengan 5 rumah yang kami kontrak di Solo, dekat kampus.
Nah, dari situ kami belajar satu hal, yaitu ketika kita memudahkan urusan orang lain, sebenarnya kita sedang dimudahkan urusannya sama Allah gitu.
Kenapa? Karena ternyata dari 4 orang ke 30 orang, ini tuh ketika nambah jumlah anak, bisnisnya juga makin bertambah dan keuntungannya semakin bertambah dan akhirnya kebermanfaatannya semakin bertambah.
Tak hanya menyediakan asrama, Gria Sisofren juga membantu relawannya meningkatkan prestasi akademik.
Bahkan tak jarang ada yang berhasil belajar hingga ke luar negeri.
Kamu sekarang sudah tinggal di asrama, ini adalah dari beasiswa Griya Jofren begitu.
Nah, dampak apa yang paling kamu rasakan perubahan?
Sangat berdampak sekali sih. Yang pertama itu adalah transportasi.
Karena jujur sebelum di griya tersebut di.
Griya ini saya dari rumah ke kampus itu sekitar 30 menit.
Sedangkan kalau misalnya sekarang itu dari sini dari Griya ke kampus itu sekitar 5 menit.
Terus untuk yang kedua itu adalah terkait dengan biaya.
Biaya di sini tentunya dibiayai dengan asramanya ini.
Ditanggung oleh Griya Skizofren.
Terus kemudian nggak cuma itu, karena ada biaya juga.
Dari semisal di pendidikannya, kalau semisal memang benar-benar butuh, bakalan dibantu kayak gitu.
Nadia adalah salah satu penerima beasiswa Gria Sisofren.
Mahasiswi jurusan Bimbingan dan Konseling Universitas 11 Maret Surakarta ini bergabung menjadi relawan pada tahun 2000.
Akhirnya setelah masuk ke volunteer scholarship ini.
Saya di challenge untuk membuat komunitas sosial.
Di situ saya membuat komunitas dongeng namanya Doing Project atau Dongeng Keliling Project.
Dan mulai saat itu ya udah, saya bersama rekan-rekan saya percaya kalau dongeng itu cara yang paling baik untuk mengajari anak-anak tanpa mereka merasa digurui atau diajari.
Konsistensi Nadia membantu gerakan peduli ODMK bersama Griya Sisofren patut diacungi.
Jempol. Kepiawaiannya mendongeng dibagikannya kepada para ODMK tanpa terkecuali.
Mbak Siti masuk ke sini tahun berapa?
November 2018.
Oh, hampir setahun berarti ya.
Dulu yang bawa ke sini siapa?
Satpol PP, dibawalah ke sini.
Tapi masih punya keluarga.
Nggak mau pulang ke rumah.
Nggak boleh sama orang rumah ya.
Nah, Mbak Siti, ini kan teman-teman dari Griya Hijau Friend datang ke sini mereka ya.
Perasaan Mbak Siti gimana?
Jadi ada temennya gitu ya.
Biasanya kalau di sini sepi sendirian.
Nggak ada teman ngobrol gitu ya.
Hingga Oktober 2019, ada 39 orang relawan yang tergabung di Gria Sisofren.
Mereka adalah mahasiswa berlatar pendidikan yang berbeda.
Nah, pendekatan dari Gria Schizofren itu adalah pendekatan sosial.
Yang artinya kalau ada orang dia punya masalah, seharusnya kan ada yang membantu.
Atau minimal menjadi teman untuk meringankan.
Kadang kan teman itu nggak.
Selamanya bisa menyelesaikan masalah, tapi dengan keberadaannya itu bisa meringankan masalahnya gitu.
Jadi kita melakukan pendekatan sosial.
Pendekatan sosial itu jadi semua orang bisa ikut, nggak.
Backgroundnya nggak harus pendidikan, kesehatan.
Tapi backgroundnya adalah mereka emang tertarik untuk mendampingi orang dalam masalah kejiwaan.
Di mata teman-temannya, Triana adalah sosok inspiratif yang sukses menularkan kepeduliannya terhadap ODMK.

Saya belajar banyak dari Griya.

Yang pertama tentang kepedulian terhadap sesama yang jelas.
Karena itu semakin membuat saya merasa menjadi seorang manusia.
Terus yang kedua, saya belajar untuk lebih bersyukur.
Karena orang dengan masalah kejiwaan itu saja dalam kesehariannya dengan kekurangannya.
Dia masih dapat tertawa, bahagia, masih dapat membantu sama satu sama lain di sana.
Sedangkan saya yang masih sempurna berarti harus bisa juga lebih merasa lebih.

Keberhasilan Triana menggerakkan aksi sosial kemanusiaan bersama Griasi Sofren.
Tak lepas dari peran suaminya, Siswandi.
Siswandi tak bosan memberikannya dukungan dan semangat.
Agar tetap konsisten menjaga eksistensi komunitasnya.
Sekalipun kini mereka telah dikaruniai anak.
saya termasuk orang yang paling support dengan gria siso fren

Sempat beberapa kali kayak misalkan ini namanya sosial pasti kan jenuh, capek.

Manusia ya, Tria juga kadang cerita, curhat.
Mas, gimana ya, apa aku harus lanjut?
Apakah harus sudahan aja atau gimana?
Gitu. Kayaknya enak kalau misalkan lihat yang lain-lain kayak gitu kan wajar.
Nah, cuman di satu itu saya melihat ini adalah potensi untuk menjadi amal jariah.
Saya ngeliatnya kayak gitu.
Kalau ini berhenti di sini, nanti amal jariah kamu akan berakhir di sini.
Jadi seberapa berat apa yang kita lakukan, kita harus tetap usahain terus berlanjut kayak gitu.
Maksudnya aku menjadi orang yang paling terdepan sih untuk mensupport itu kayak gitu.
Ketika yang lain nganggap misalkan ini harus misalkan udah selesai capek.
Tapi ya kita harus tetap lanjut.
Ya, kesetiaan Triana melakukan pendampingan kepada orang-orang dengan masalah kejiwaan patut diapresiasi.
Ia berharap semakin banyak masyarakat yang menerima keberadaan mereka, terutama keluarga sebagai orang terdekat.
Jadi dari pengalaman bertahun-tahun ini ada banyak pengalaman yang kita temuin di lapangan.
Contoh, ada kalau di Griya PMI kan itu orang hilang, terbuang di jalan gelandangan.
Akhirnya dibawa Satpol PP, dibawa ke Griya, dan akhirnya kita kenal sama mereka.
Ada juga keluarga yang nelpon kita, dia masih tinggal bersama dengan ODMK-nya, tapi dia bingung memberi aktivitasnya gimana.
Akhirnya hari-hari tertentu dia diantar ke
jadi dia bingung
Tempat kami, kami coba kasih kegiatan kayak gitu.
Terus habis itu ada juga yang ketiga, keluarga, ini yang paling banyak ya, keluarganya tuh nelpon intinya mau nitipin ODMK-nya ini.
Biar nggak di rumah tapi di sana.
Terus habis itu, nah ini yang paling bingung sebenarnya.
Kenapa? Karena tempat terbaik seseorang itu tetap di keluarganya gitu.
Semangat Triana menjaga eksistensi Griya Sisofren.
Membuatnya berhasil mengantongi sejumlah prestasi.
Pada tahun 2017, ia menerima penghargaan Satu Indonesia Award atas dedikasinya menjadi pendamping masalah kejiwaan.
Setahun kemudian, pada tahun 2018, Triana menerima penghargaan sebagai Kartini Milenial atas dedikasinya sebagai wanita menginspirasi.
Di tahun yang sama, ia berhasil menjadi grand finalis diplomat dalam kompetisi Success Challenge.
Atas prestasinya sebagai sosialpreneur muda.
Kami fokus untuk urai stigma, hargai karyanya, kami unggulkan karyanya ketimbang penyakitnya.
Kemudian kami juga merasa orang dengan masalah kejiwaan itu ya manusia yang pengen dimanusiakan.
Kayak gitu, masyarakat yang pengen diterima dengan masyarakat gitu.
Orang yang pengen juga disayangi sama keluarganya.
Dan kami mendukung keluarga-keluarga yang memiliki orang dengan masalah kejiwaan.
Untuk tetap menjadi nomor satu yang memberikan kasih sayang terbesarnya kepada orang dengan masalah kejiwaan ini.
Kami berharap Indonesia bisa bebas pasung, bebas stigma, dan lebih menghargai orang-orang di sekitarnya.
Karena setiap yang punya jiwa ingin juga dimanusiakan jiwanya.